Akila Agustina Pratiwi, balita perempuan berumur 2 tahun 6 bulan yang dianiaya ayah tirinya akhirnya meninggal dunia.
Akila menghembuskan nafas terakhirnya saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Koja, Jakarta Utara.
Kesedihan keluarga Akila sangat terlihat ketika jenazah Akila disemayamkan di rumah neneknya.
Di Jalan Kalibanglio, Kelapa II, Cilincing, Jakarta Utara, Minggu siang.
Akila Agustina Pratiwi, 2,5 tahun tewas setelah dianiaya ayah tirinya.
Peristiwa itu bermula ketika Rabu lalu Akila yang selama ini tinggal bersama neneknya.
Berkunjung ke rumah ibu kandungnya di daerah Sukapura, Cilincing, Jakarta Utara.
Namun sang ayah tiri ternyata tak suka dengan kehadiran Akila.
Ketika ibunya sedang keluar untuk membeli makanan, pelaku menganiaya korban hingga terluka parah di kepala.
Akibat dibenturkan ke lantai.
Akila dimakamkan di tempat pemakaman umum Budi Dharma, Semper, Cilincing, Jakarta Utara pada Minggu sore ini.
Nasi bentar, Om. Beli nasi bentar.
Kayak dari sini ke depan kali, kok tiba-tiba saya pulang.
Ini baru pertama kali ini apa?
Dulu pernah dilaporin di Polres itu 72.
Saya cabut karena saya setiap kerja di kontrak saya diancam.
Dia berantem gini, lu nggak kasihan sama gua.
Rumah gue di kampung, siapa yang ngurusin gue?
Ya udah, tapi berubah.
Kok masih begini?
Memang temperamen.
Saya aja pernah dipukul.